Sementara itu puluhan mobil yang tertimpa pohon angsana di area parkir Gedung Panin Bank Sudirman, Jakarta Selatan hingga Jumat pagi masih dibiarkan oleh pemiliknya.
Mereka masih menunggu pihak pengelola untuk mengganti rugi biaya kerusakan.
Sejumlah petugas keamanan dan pengelola gedung Panin Bank membersihkan batang dan daun sekitar area parkir.
Mereka juga mendata mobil yang mengalami kerusakan.
Sementara pemilik mobil tak bisa berbuat banyak.
Mereka hanya minta pertanggungjawaban pihak pengelola gedung untuk memperbaiki kendaraan yang rusak.
Dari data yang diperoleh, sedikitnya ada 30 mobil yang tertimpa pohon.
Namun sebagian sudah dibawa pulang pemiliknya karena hanya mengalami kerusakan ringan.
Peristiwa tumbangnya puluhan pohon tersebut terjadi Kamis sore.
Saat angin kencang disertai
Hujan deras menerjang kawasan tersebut.
Badru Zamal, Jakarta.